Kamu kenapa peduli begitu sama saya?
Kamu bahkan tidak kenal siapa saya.
Saya tahu siapa kamu.
Kamu bilang kita tidak pernah bertemu sebelumnya.
Kita udah pernah ketemu kok.
Selamat siang, Pak.
Selamat siang, Pak.
Bisa bertemu dengan Nona Nadia?
Bisa, Pak. Mari silakan masuk.
Kek, ada tamu, Kek.
Selamat siang, Pak.
Kami dari kepolisian ingin bertemu dengan Nona Nadia.
Ada apa dengan Nadia?
Begini, Pak, ini mengenai seorang pria di sungai.
Krishna, cepat panggil Nadia, segera.
Sepertinya kamu kelihatan bahagia sekali hari ini.
Kapan saya bisa berjalan, menggerakkan kaki saya lagi?
Kalau menurut perhitungan medis, insya Allah dalam waktu dekat bisa.
Tapi kita kembalikan lagi bahwa segala sesuatu yang terjadi di dunia ini itu ada pada Allah.
Jadi di samping kita berusaha, kamu juga wajib berdoa.
Memohon kesembuhan kepada Allah.
Lalu bagaimana dengan ingatan saya, dok?
Saya ingin tahu siapa saya yang sebenarnya.
Kalau itu tergantung kepada kamu.
Kalau kamu setiap hari bisa merasa senang, bahagia, mudah-mudahan dalam waktu dekat ingatan kamu akan kembali pulih.
Kamu tenang aja ya.
Saya pasti bantuin.
Kamu kok.
Ada apa, Chris?
Ada polisi mau ketemu sama Mbak Nadia.
Sekarang mereka di mana?
Mereka lagi ada di ruang tamu, Mbak, lagi ngobrol sama kakek.
Selamat siang, Pak.
Nona Nadia, selamat siang.
Begini, Anda tidak bisa merawat pria yang ditemukan di tepi sungai itu di sini.
Saya punya niat baik untuk menyelamatkan nyawa seseorang yang hampir aja hilang.
Apa itu salah?
Nona Nadia, rupanya Anda tidak mengerti.
Ini adalah kasus kecelakaan yang harus diselidiki latar belakang kejadiannya.
Nadia, apa masalahnya? Kenapa kamu tidak membiarkan polisi membawa dia?
Kakek yakin mereka bisa merawat dia dengan baik.
Atau barangkali Anda mengenal pria itu?
Enggak, saya sama sekali nggak kenal siapa dia.
Kenapa Anda mau repot dengan orang yang tidak Anda kenal?
Ini kedengarannya aneh.
Lakukan saja apa yang polisi katakan.
Kek, tapi dia itu lagi sakit parah.
Dan dia harus tetap dirawat sama Nadia.
Orang itu betul-betul sakit dan memerlukan perawatan, Nadia.
Memangnya Nadia ini dokter?
Pak Saleh, dia bukan hanya terluka, tapi dia juga kehilangan ingatannya.
Nadia bisa membantu memulihkan kembali ingatannya.
Dia merasa bahagia bersama Nadia.
Dan itu sangat membantu sekali proses penyembuhannya.
Saran saya, biarkan Nadia merawatnya di sini sampai betul-betul pulih dan bisa dipindahkan.
Saya bisa memberikan laporan kesehatannya.
Baiklah kalau begitu.
Ada satu lagi, Nona Nadia.
Apakah Anda menyimpan kartu identitas?
Atau mungkin SIM?
Atau mungkin apa saja yang bisa mengetahui siapa dia sebenarnya?
Sewaktu saya menemukan dia, dia sama sekali tidak membawa apa-apa.
Kalau begitu kami mohon pamit.
Terima kasih atas waktunya.
selamat siang pak
Mereka itu adik saya.
Kamu pasti lelah.
Mendingan sekarang kamu istirahat aja ya.
Saya akan pikirkan bagaimana caranya agar kamu bisa bertemu dengan kekasihmu, ya.
Mbak baik sekali.
Kamu masih ingat alamat rumahnya?
Kalau nggak salah, Jalan Pondok Indah nomor 34.
Kalau cuma itu aja sih nggak cukup.
Pondok Indah itu luas.
Tapi saya bisa kok telepon ke kampung nanyain alamatnya.
Berikan pada saya, biar nanti saya aja yang telepon ya.
Untung saya bawa diary ini.
Biar saya yang pegang, mendingan kamu istirahat deh.
Nanti biar kita hubungin ya.
Kenapa carinya nggak sekarang aja, Mbak?
Saya nggak bisa sekarang.
saya harus pergi
Saya harus menjenguk ibu di rumah sakit.
Yuli, tolong bawa Saskia ke kamar ya.
Udah gak usah takut.
Anggap aja rumah sendiri ya.
Dapat dia di mana, Mam?
Tempat saya menemukan kalian?
karena sekarang sudah sudah susah
Yuk.
Sebelah sana kamar kamu, saya tunjukin kamar kamu.
Yuk. Ayo, nggak apa-apa.
Gak usah takut.
Tempat tidur itu untuk saya.
Kamu gak suka?
Tapi tempat tidur itu terlalu bagus buat saya.
Nah, sekarang kamu istirahat dan nikmati tempat tidurnya ya.
Bagus banget tempat tidurnya.
Tapi nanti kalau aku tidurin, kotor lagi.
Aku tidur di bawah aja deh.
Keadaannya cepat lebih baik ya Om daripada yang kita perkirain.
Tapi Om khawatir dengan salah satu keadaan kakinya.
Kira-kira seberapa buruk, Om?
Om nggak begitu yakin, Nadia.
Bagaimana kalau dia kita bawa saja ke rumah sakit di Jakarta?
Di sana kita periksakan kakinya paling hanya beberapa hari.
Gak lama kok.
Kalau emang itu yang terbaik buat dia.
Kamu lihat kan? Sejak pria itu ada di sini,
Mbak Nadia tuh udah nggak peduli lagi sama kita.
Bahkan Mbak Nadia udah lupa sama kita.
Mbak Nadia udah nggak pernah lagi ngobrol sama kita.
Makan bareng kita.
Yang diurusin Mbak Nadia sekarang cuma ngurusin laki-laki itu aja.
Bahkan Mbak Nadia juga udah nggak peduli sama kakek.
Tapi Nadia kan cuma mau nolong laki-laki itu, Chris.
Alah, sebenarnya siapa sih laki-laki itu?
Mending kamu bikin minum gih buat kakek.
Suster istirahat aja ya, biar saya yang lanjutin.
Oh ya, silakan Bu.
Kamu kenapa peduli begitu sama saya?
Kamu bahkan tidak kenal siapa saya.
Saya tahu siapa kamu.
Kamu bilang kita tidak pernah bertemu sebelumnya.
Kita udah pernah ketemu kok.
Kamu sudah pernah tahu siapa saya.
Saya tahu kamu dari mimpi saya.
Kamu gak usah mikirin itu ya.
Tapi bukannya mimpi itu adalah bunga tidur.
Sekarang lebih baik kamu konsentrasi supaya kamu bisa cepet-cepet ingat siapa diri kamu sebenarnya.
Tapi kamu ingat, jangan terlalu dipaksa ya.
Asal kamu tahu.
Niat saya cuma ingin membantu kamu.
Saya sudah berusaha untuk mengingat semua.
Tapi tetap saja sama.
Dan tidak ada satupun yang berhasil saya ingat.
Sekarang kondisi kamu itu masih lemah.
Jangan terlalu dipaksain ya.
Lebih baik kamu istirahat.
Tapi.
Saya penasaran.
Saya betul-betul penasaran.
Kenapa saya berada di sini?
Kenapa saya sampai bisa seperti ini?
Kamu jangan banyak bergerak ya.
Kamu jangan khawatir.
Insya Allah kamu akan segera sembuh.
Saya akan bawa kamu ke rumah sakit yang terbaik di Jakarta.
Sekarang kamu istirahat aja.